Hujan deras sepanjang Senin sore membuat Kali Cipinang meluap dan merendam ratusan rumah di Kelurahan Kampung Rambutan, Jakarta Timur pada Senin malam.
Ketinggian banjir ini mencapai ketinggian setengah hingga 1 meter.
Warga menilai banjir kerap merendam rumah mereka lantaran bantaran kali sejajar, bahkan lebih tinggi dari permukiman warga.
Warga berharap Pemprov DKI Jakarta segera membangun turap di bantaran Kali Cipinang.
Meski terendam banjir, warga masih bertahan di rumah masing-masing.
Karena ini sudah terbiasa ya, karena sudah biasa menghadapi bahaya banjir, warga sudah berantisipasi, terutama perangkat RT, RW sudah menginformasikan.
Bila genangan di daerah sana, pasti wilayah RT sini akan banjir lebih tinggi. Ya.
Ke depannya seperti tadi arahan Pak Wali Kota, mungkin kita akan tergantung dengan normalisasi Kali Cipinang dan pembuatan waduk.
Terutama di dua waduk di Kelurahan Rambutan.
Ya, Waduk Kampung Rambutan 1 dan Waduk Kampung Rambutan 2.
Baik, ini tidak hanya di Kampung Rambutan saja, kemarin hujan deras juga melanda ruas jalan di sejumlah wilayah di ibu kota.
Tepatnya di Jalan Yosudarso, Sunter, Jakarta Utara, genangan air mencapai 40 cm akibat buruknya drainase.
Senin siang ibu kota diguyur hujan deras.
Drenase yang buruk membuat ruas Jalan Yosudarso Sunter, Jakarta Utara tergenang.
Genangan setinggi 30 hingga 40 cm ini.
Membuat sejumlah pengendara harus memperlambat laju kendaraannya.
Bikin saluran air dari sana pojok.
Banyakan sampah Juga, iya. Sampah. Oh.
Itu over.
Dari flyover Turun air, turun semua ke sini. Turun ya?
Oh gitu. Jadi kadang-kadang suka kurang ngalir aja.
Kurang ngalir aja ya. Iya.
Makanya tergenang begini, Bang, ya?
Iya, sering banget.
Kalau pokoknya nggak sampai sejam, setengah jam, udah langsung banjir.
Di Jakarta Selatan,
Kompleks permukiman mewah di Hang Lekiu, Kebayoran Baru juga terendam banjir.
Derasnya hujan sejak Senin siang membuat Kali Sinabung meluap.
Akibatnya akses jalan menuju perumahan terendam banjir hingga setinggi 1 meter.
Ya sering kalau hujannya deras.
Akibat apa sih, Kak? Ya.
Dari kali atau dari apa, Pak?
Kalinya udah diuruk sebenarnya.
Meskipun termasuk kawasan perumahan mewah.
Wilayah Hang Lekiu merupakan kawasan langganan.
yang terdiri dari penanganan banjir
Selain lokasinya di cekungan,
Lagi-lagi drainase yang buruk menjadi penyebab banjir.
Ini akibat curah hujan yang tinggi, sejumlah titik di ibu kota terendam banjir. Nah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan langsung meninjau lokasi terendam banjir pada Senin petang.
Anies mendatangi underpass Dukuh Atas, lokasi yang sempat direndam banjir hampir setinggi 1 meter.
Menurut petugas dan pimpinan wilayah setempat,
Banjir terjadi akibat pompa air yang tak maksimal.
Dari 6 pompa yang tersedia, hanya 2 mesin yang berfungsi.
Sementara 4 lainnya dalam kondisi rusak.
Menurut operator, kerusakan ini sudah dilaporkan ke pimpinannya sejak 22 Oktober lalu.
Tapi tidak ada tindak lanjut.
Berdasarkan hal tersebut, Anies memerintahkan agar mesin pompa diperbaiki tadi malam.
Kita dapat laporan bahwa di banyak tempat ada memang genangan air.
Tapi underpass Dukuh Atas ini tadi tingginya sampai lebih dari 1 meter.
Saya akan panggil atasannya, saya akan tindak atasannya.
Kita lakukan apel siaga, meminta kepada seluruh aparatur untuk pastikan semua berfungsi dengan baik.